Ini adalah versi terbaru dari film dengan judul yang sama di tahun
Kalau dulu di film terdahulunya nih dibintangi oleh Widyawati dan Rano Karno. Terus apa kata pacar kamu kalau dia tahu kamu ke
Kali ini Aura Kasih dan Morgan Oey dipercaya sebagai pemeran utamanya.
Film ini akan mengangkat kisah cinta beda usia yang sepertinya kayaknya di zaman sekarang atau setiap era kayaknya ya. Mas, saya lebih baik ke Hedebek daripada Kalian pun Risman.
Kayak it happens gitu.
Kenapa sih?
Aku sudah tidak percaya cinta.
Apakah para pemainnya juga punya kisah cinta yang sama dengan karakter di filmnya?
Kita akan tanya dengan Aura Kasih dan juga Morgan Oey.
Apa kabar Aura Organ?
Baik, baik, baik.
Baik, baik. Jadi gimana punya pengalaman yang sama juga?
Siapa tahu ini menginspirasi ya.
Pengalaman pertama ya di Arini waktu menjadi Nick ini.
Pertama itu dia.
Pengalaman pertama justru di
Waktu menjadi karakter Ini.
Sebenarnya apa? Film remake kan?
Kayak komputer kita.
Mendesain ulang lagi dengan versinya kami sebagai filmmaker muda.
Ketika berarti 87 berapa tuh?
Itu kayaknya juga lebih tua dari umur kalian ya nggak sih?
Aku belum lahir.
Dulu justru kan belum lahir.
Itu.
Tapi untuk ada ini nggak sih?
Ada observe sama mungkin sama Om Rano atau mungkin Tante Widya.
Atau hanya cukup menonton Arini yang dulu di 1987 ini pengen dihidupkan?
Artinya dengan ya Nick as Morgan.
Morgan Esnik gitu.
Bukan Rano Karno atau gimana?
Nah, justru ini karakter yang sangat justru unik banget ya di sini.
Karena biasanya kalau misalnya sebuah production house ingin mereboot ulang film,
Kita biasanya sibuk mencari kan yang versi terdahulu kayak gimana.
Nah, ini yang uniknya di sini, Mas Ismail Basbeth.
Selaku sutradara melarang kami untuk nonton yang versi terdahulu.
jadi gak boleh nonton
Dan justru melarang kita juga kalau bisa untuk membaca novelnya ini.
Jadi kita benar-benar stick to the script dan juga banyak ngulik sama Mas Mail.
Oke, jadi memang benar-benar dilepas dulu Arini yang
Takut beban gitu.
Karena kan dulu.
Novel Mirawe ini kan udah top banget, best seller sekali.
Terus diadaptasi ke film yang terdahulu yang main Bunda Widyawati dan Om Rano Karno.
Itu juga happening, kayak best picture of that year ya.
Jadi benar-benar yang apa ya, maksudnya takutnya kita beban nih untuk.
Sedangkan kita kan harus benar-benar kalau misalnya mau mereboot.
Kita harus sebisa mungkin bikin versi yang Nick versinya Morgan kayak gimana gitu.
Jadi lebih banyak ngulik sama Mas Mail sih.
Gimana untuk ngidupin, membangun chemistry kalian berdua?
Yang tadi itu apa, Morgan is Nick, Aura is.
Mungkin ya itu dia kali ya.
Jadi selama syuting aku nggak boleh memposisikan aku sebagai Aura Kasih gitu.
Memang udah set, udah ready, wardrobe, makeup, itu aku udah jadi Arini.
Harus duduk di tempat makeup, udah ganti baju, itu aku udah jadi Arini.
Dan Arini pun usianya di atas Aura kan?
Hari ini di sini around 38 39 lah.
Menuju 39 ceritanya.
Gimana Aura pengalamannya? Artinya berapa tuh? 7, 7, 8 tahun lebih. Iya, 8 tahun lebih. Iya kan?
Muda, lebih tua. Tua,
Tua kan dari usianya Aura. Gimana ya, paling A lot of work to do.
Observasi ke beberapa, kan gini ya, maksudnya tadi yang dibilang.
Kalau isu tentang percintaan beda usia ini kan bukan hanya di tahun 87.
Semenjak novelnya memang dibuat gitu loh. Tapi ternyata setelah kita lihat.
Di zaman dulu sama di era sekarang itu jadi polemik di masyarakat.
Nggak boleh, apa namanya, percintaan beda usia tuh nggak boleh.
Apalagi perempuan yang sudah pernah menikah.
Gitu ya.
Maksudnya pasti dari pihak cowoknya pasti udah pasti nggak suka.
Mungkin di pihak perempuannya juga, aduh anak kecil nggak bisa lah untuk membina rumah tangga.
Atau mungkin berpasangan.
Apalagi ada keluarga juga kan.
Iya, jadi menurut aku ya hal-hal yang seperti itu tuh yang agak gimana ya?
Ya, kami mencoba untuk kasih perspektif baru lagi.
Iya, harus biar orang tuh buka pikirannya gitu.
Konotasinya kan banyak yang negatif. Ya.
Semoga dengan film Arini ini persembahan dari kami bisa sedikit mengubah persepsi masyarakat.
Itu sih harapannya.
Oke, jadi si Arini ini akan tayang pada tanggal berapa?
Eh, ngomong-ngomong Morgan juga ngisi soundtrack ya di sini ya? Iya.
Aku nggak, aku tetap jadi Arini aja.
Ini surat cinta Nick untuk Arini.
Oh, berapa lagu?
Dua lagu.
Boleh dong nyanyi sedikit aja.
Boleh deh ngeliat Arininya.
Aku selalu deg-degan. Seumur.
Hidupku selamanya.
Walau di hati saja.
Seluruh hidupku selamanya.
Saya lebih kayak orang ketiga nih apa jadinya?
Ke penonton di sini.
tapi sweet banget ya
Kenapa? Deg-degan aku kalau dinyanyiin. Serius.
Ya, jadi ini surat interpretasi Nick.
Surat cinta Nick untuk Arini.
Lewat kasih lagu, kasih lagu.
Dari hati banget ya.
Pasti filmnya juga perannya juga dari hati semua.
Kita akan lihat ya nanti tayangannya gimana ya.
Terima kasih sekali lagi.
Thanks for having us. Aura Sukses banget untuk film hari ini. Thank you, thank you, thank you, Thank you.